Ratusan narapidana di Lembaga Pemasyarakatan Parigi Moutong, Sulawesi Tengah melakukan kerusuhan pada Kamis sore.
Mereka menuduh pelakuan para petugas tidak patut.
Kantor wilayah Kemenkumham kemudian menarik para petugas ini dan para narapidana berjanji tertib kembali.
Sejumlah narapidana mengamuk dan membakar sejumlah barang di tengah penjara.
Pada Kamis 7 Oktober 2021 dari rekaman video amatir terdengar mereka terlibat adu mulut dengan para sipir.
Mereka juga merusak sejumlah fasilitas di kantor penjara dan membakar sejumlah barang.
Mereka pun melempar petugas lapas yang hendak menenangkan para napi dengan batu dan pecahan kaca.
Tembakan peringatan yang dilepaskan oleh aparat kepolisian Resor Parigi Mutong tak mereka indahkan.
Kericuhan di lapas ini mulai terjadi sekitar pukul 14.00 WITA dan puncaknya terjadi sekitar pukul 16.00 WITA.
Kepala Kantor Wilayah Kementerian Hukum dan Hak Azazi Manusia Sulawesi Tengah, Lilik Sujadi.
Mengatakan sudah menarik semua petugas.
Lapas yang diduga berperilaku tidak patut. Kepemimpinan lapas saya ambil alih dalam rangka untuk pemulihan. Pemulihan itu dalam arti adalah satu, memastikan bahwa kondisi akan aman dan para warga binaan sudah menyampaikan komitmennya. Malam ini mereka akan berperilaku seperti biasa.